Alkisah, di sebuah desa kecil di India, hiduplah Subal, seorang lelaki kurus dan lemah.
Putranya, Susil, adalah anak yang nakal dan cukup sering mengganggu ketenangan penduduk desa.
Subal menderita rematik. Dia tidak bisa mengejar Susil dengan mudah.
Putraku benar-benar terlalu nakal, Vikram.
Apa yang bisa aku... Aduh, rematiku terlalu buruk dan dia seperti monyet lincah.
Bukankah itu Sushil?
Suatu pagi, Susil berguling-guling di tempat tidur.
Sambil berpikir.
Ada tes matematika hari ini, tapi aku tidak mau pergi.
Susil, bangun, nak. Sebentar lagi waktunya untuk sekolah.
Hmm, ayah, aku rasa aku tidak bisa pergi sekolah. Aku punya sakit perut yang mengerikan.
Sakit perut ya? Anak yang malang, sakit sekali ya.
Susil mengangguk dengan sedih.
Dia merasa senang karena triknya berhasil.
Ya, kau tidak bisa sekolah hari ini.
Kau juga akan melewatkan perayaan kembang api Bose. Sayang sekali.
Subal lalu keluar meninggalkan Susil yang ketakutan.
Dia telah berharap untuk pergi ke Bose untuk makan jalebis dan menonton kembang api.
Ini, minum obat ini akan membantumu.
Ayah, aku baik-baik saja. Sakit perutku sudah hilang.
Tetapi bagaimana jika itu sakit kembali? Ini, minumlah sekarang.
Susil yang malang, tanpa bisa mengelak, dia meminum cairan yang tidak enak yang ada di dalam mangkuk itu.
Subal meninggalkan kamar dan menguncinya di dalam.
Ayah, apa yang kau lakukan?
Akan lebih baik jika kau beristirahat sepanjang hari.
Susil menggedor pintu tetapi tidak berhasil. Dia menangis terseduh.
Hahaha, seandainya aku lebih tua, aku akan dapat melakukan apa pun yang aku inginkan.
Di luar, Subal berpikir keras.
Susil tidak.
Tidak tahu betapa beruntungnya dia menjadi muda. Aku terlalu dimanjakan oleh orang tuaku dan tidak pernah belajar.
Aku berharap aku masih muda. Lalu aku akan belajar sepanjang hari dan dapat nilai terbaik.
Hari berlalu dan pada akhirnya Subal dan Susil bisa tidur dengan tenang. Malam itu, peri keinginan mendatangi rumah mereka.
Aku sudah mendengarkan keinginanmu, dan karena itulah hal yang sangat kau inginkan, aku akan mengabulkannya.
Keesokan harinya, Subal terbangun dengan perasaan yang sangat aneh.
Hmm, kenapa pakaianku begitu longgar?
Apa? Apa ini benar-benar tubuhku?
Dia berlari ke kamar Susil dan merasa khawatir, tapi alih-alih putranya, yang ada hanya seorang lelaki tua yang duduk di tempat tidur.
Oh, pakaian ini ketat. Apa yang terjadi padaku?
Sushil? Oh, sekarang aku mengerti.
Susil merasa kagum melihat Subal sebagai seorang anak kecil dan mendengarkan penjelasannya dengan sangat terkejut.
Jadi, kita mendapatkan keinginan kita. Kita bisa melakukan apa pun yang kita inginkan.
Jangan berteriak terlalu keras. Aku merasa sangat segar kembali. Aku tidak bisa belajar seperti ini. Aku pikir aku akan memancing.
Memancing? Tidak, karena kau masih kecil maka kau harus pergi ke sekolah.
Pergilah, aku orang dewasa sekarang, lakukan apa yang aku katakan.
Subal kaget, tapi dengan lemah lembut dia berpakaian.
Pakaian lalu pergi.
Sekarang, apa yang harus aku lakukan?
Oh, aku tahu, aku akan memanjat pohon tertinggi di desa ini.
Jadi dia pergi ke pusat desa di mana pohon beringin besar tumbuh.
Sambil berjalan kakinya sakit dan juga bergetar.
Mungkin karena ini adalah tubuh yang baru. Butuh waktu untuk terbiasa.
Tetapi ketika dia sampai, dia merasa lebih lelah.
Itu tidak terlalu besar. Aku bisa melakukan ini.
Dia mulai naik perlahan, berjuang dengan setiap gerakan.
Hanya satu. Akhirnya.
Dia duduk di dahan pohon paling bawah.
Terengah-engah dan merasa sangat lelah.
Sehingga menarik perhatian orang-orang yang ada di sekitar.
Tetapi teman-temannya tidak mengenalinya dan malah mengejeknya.
Orang-orang mulai terkikik melihat seorang lelaki tua duduk di atas pohon.
Kerumunan itu tertawa terbahak-bahak, termasuk teman-temannya.
Terganggu oleh hal ini, dia dengan susah payah berdiri dan berjalan tertatih-tatih.
Sesampainya di rumah, dia menemukan.
Subal berdiri di sana.
Kenapa kau pulang cepat sekali?
Sekolah hari ini setengah hari.
Aku kelaparan. Tolong beri aku makanan.
Hah, kenapa harus aku?
Aku lapar, itu sebabnya.
Lalu Susil terhuyung-huyung ke dapur dan mulai memasak.
Taruh lebih banyak itu.
Dan masukkan wortel lebih sedikit. Aku tidak suka itu.
Lebih cepat, lebih cepat.
Aku ini benar-benar lapar.

Tenanglah, biarkan aku memasak.
Susil sudah lelah pada saat makanan dihidangkan.
Tetapi Subal dengan lapar memakan semuanya dengan penuh semangat dan menjilati piringnya sampai bersih.
Yum, bukankah ini lezat?
Anak kecil yang konyol.
Keesokan paginya, Susil pergi keluar untuk membeli permen.
Ini terlihat luar biasa.
Oh, ini terlalu manis.
Dia telah berpikir untuk mendapatkan beberapa untuk Subal, tetapi sekarang dia berubah pikiran.
Selera Susil telah berubah seiring usianya, tetapi dia tidak menyadarinya.
Sementara itu di sekolah, Subal bosan mendengarkan pelajarannya.
Subal, kenapa kau tidak memperhatikan?
Karena aku sudah tahu semua yang kau ajarkan.
Maka jelaskan kembali apa yang aku ajarkan.
Hmm, ini ada guru sainsku dan ada tanaman yang tergambar di papan tulis.
Ya, kau berbicara tentang pentingnya tanaman dan bagaimana mereka memberi kita oksigen, iya kan?
Subal, aku mengajar kelas seni hari ini, bukan sains.
Dan kau seharusnya menggambar tanaman ini. Pergi dan berdiri di luar sampai pelajaran selesai.
Oh ya ampun.
Di sisi lain, Susil berkeliaran dan merasa cukup kesal.
Mungkin berenang akan membuatku lebih baik.
Dia hampir mencelupkan setengah tubuhnya ketika tiba-tiba dia mulai merasa sangat dingin.
Air ini terlalu dingin.
Akhirnya dia bergegas dan berjalan pulang.
Dia terkena flu dan air itu hanya memperburuk rematiknya.
Sekolah sudah selesai dan Subal kembali ke rumah dengan sangat sedih.
Tiba-tiba dia melihat beberapa temannya duduk dan mendiskusikan sesuatu.
Dia mendatangi mereka dan mendengarkan dengan seksama ketika mereka bicara.
Aku sama sekali tidak setuju denganmu.
Tidakkah kau pikir kau sedikit kasar?
Orang-orang tua itu menatap kaget pada anak kecil yang dengan berani memberikan pendapatnya.
Subal benar-benar lupa bahwa dia masih anak-anak dan teman-temannya tidak mengenalinya.
Kau anak siapa?
Apa kau punya sopan santun?
Pergilah, jangan berkumpul dengan orang tua.
Subal bergegas pulang.
Dia takut dimarahi lagi.
Hari sudah gelap ketika dia sampai di rumah.
Maaf, aku tidak cukup sehat untuk memasak.
Kau tidak perlu memasak untukku.
Tidak ada gunanya.
Tidak ada di sini, kurasa aku akan kelaparan malam ini.
Malam itu, mereka memikirkan beberapa hari terakhir yang sangat menyedihkan.
Ini mengerikan. Aku tidak bisa berenang, mendaki, aku bahkan tidak bisa berjalan tanpa tersandung.
Tubuhku sakit dan aku sudah lama tidak memakan permen.
Aku benci ini. Aku lebih suka berbicara dengan temanku tentang masalah serius daripada berbicara dengan teman Susil tentang mencocokkan stiker.
Sekolah membosankan ketika aku sudah mempelajari segalanya.
Aku terlalu pendek untuk memasak untuk diriku sendiri.
Untuk kembali seperti sedia kala.
Sepertinya kau telah menyadari apa yang benar-benar kau inginkan.
Karenanya, aku akan mengembalikanmu ke bentuk yang semula.
Keesokan paginya, Subal bangun dan dia merasakan sakit yang tidak asing di seluruh tubuhnya.
Apa ini? Hah? Ah!
Susil berlari ke kamar ayahnya.
Ayah, ada apa?
Susil, aku kembali ke keadaan semula.
Dan kau juga kembali seperti dirimu.
Ayah, aku akan pergi sekolah.
Aku harus bertemu semua temanku lagi.
Maka Susil bergegas keluar dari rumahnya.
Subal di sisi lain langsung ke dapur untuk membuat sarapan hangat yang menyenangkan.
Anehnya semua itu.
Tetapi sekarang aku tahu rasanya menjadi muda lagi.
Aku mungkin harus lebih lunak kepada Susil.
Di sekolah, Susil senang dikelilingi oleh teman-temannya.
Betapa bodohnya aku.
Aku suka menjadi anak-anak.
Tapi aku tidak akan menyusahkan ayah lagi.
Sungguh sulit untuk menjadi setua dirinya.
Aku sudah mengerti sekarang.
Dan begitulah ceritanya berakhir.
Ungkapan sebelum menghakimi seseorang.
Berjalanlah sejauh 1 mil dengan sepatu mereka sangat berarti.
Karena kau tidak pernah tahu apa yang dialami orang lain.
Bersyukurlah dengan apa pun yang sudah kau miliki.
Dan seperti halnya Subal dan Susil, akhirnya mereka belajar.